Terus ini di sini ada Pak Nino sama mamanya juga, Ndin.
Sama Mama Karina juga.
Enggak kok, ini udah mau jalan pulang.
Ada huru lagi di rumah ini gimana dong?
Aduh. Mbak Mirna, ngomong-ngomong, Mbak Andin udah dikasih tahu belum kalau Reina jatuh?
Ya belum lah, kan gue tadi panik ngeliat si gemoy jatuh begitu.
Banyak lukanya lagi, jadi gue belum sempet ngabarin.
Mending telepon Mbak Andin sekarang ki kabarin Mbak Andin.
Aku telepon sekarang deh.
Aduh, gue lemes deh, gue ngeri pasti kan dia lagi sama Pak Bos.
Mudah-mudahan gue kagak diamuk sama Pak Bos ya.
Jangan kecimpringan kayak gitu. Kalau kecimpringan kan Kiki juga ikutan.
Udah, Mbak Mir, jangan lupa bilang Mbak Andin kalau Pak Nino ada di sini ya.
Yaudah ndang telepon.
Tadi Rena main sepeda terus jatuh, kaki sama tangannya luka-luka gitu.
Terus Rena gimana?
Ada tadi Bu Bos udah nelpon Mbak Mici, sekarang Mbak Mici ada di sini kok, udah ngecek Rena.
Terus kenapa, Mir?
Terus ini di sini ada Pak Nino sama mamanya juga, Ndin.
Enggak kok, ini udah mau jalan pulang.
Ya udah ditunggu ya, Andin.
Dari sepeda.
Astagfirullah. Rena, terus gimana kondisinya?
Tadi mama udah nelfon Michi. Michi udah datang, udah ngobatin Rena.
Tapi masalahnya ada Mas Nino sama Mama datang ke rumah.
Nino ngapain ke rumah?
Aku juga nggak tahu, Mas.
Udah, kita mendingan pulang aja yuk.
Dilihat Rena.
Mau apa lagi sih?
Oh ya, makasih.
Ya, sudah dikasih obat sama Michi.
She's better, sudah lebih tenang.
Syukurlah kalau Rena baik-baik aja.
So, ada apa ya?
Karina sama Nino datang ke sini nggak ngasih tahu.
Ya, saya minta maaf ya karena mendadak datang sama Nino.
Tapi kita berdua mau ketemu sama Andin, Ros.
Tapi maaf, Andinnya sedang pergi.
Tapi kita berdua bisa tunggu, kan?
Boleh tunggu di sini.
Silahkan. Help.
Paling enak makan kolak sambil menatap burung di udara.
Perasaan Uya nggak enak, takut nanti ada huru hara.
Mau bicara sama kamu.
Tapi aku mau lihat kondisi Rena dulu sebentar ya.
Silahkan, Pak Surya.
Kondisinya membaik.
Semalam papa dirawat di rumah sakit.
Alhamdulillah ada Al yang temenin papa.
Sekarang udah bagus, udah baik lah.
Maaf aku belum bilang ke mama.
Kalau mungkin beberapa hari ini Papa Surya akan nginep di sini dulu.
Papa Surya kan di rumah sendiri.
Gak ada yang bantu soalnya.
ya papa ya
Kalau nggak keberatan.
Sama sekali enggak, Pak Surya.
Makamnya Pak Surya.
Rena pasti juga akan senang sekali ada opanya nginep di sini.
Ya, anggap rumah sendiri nanti ya, Pak.
Aku cek Rena sebentar ya.
Permisi, permisi. Ya.
Gimana kondisi Reina?
Rena baik-baik aja kok, Ndin.
Sekarang dia lagi tidur di dalam.
Tadi emang dia sempat nangis sih.
Wajar lah, namanya kan juga anak kecil.
Kalau lagi kesakitan pasti kan nangis.
Tapi kamu gak usah khawatir.
Tadi lukanya nggak terlalu dalam.
Terus aku juga udah cepet-cepet obatin, jadinya nggak infeksi.
Sama satu lagi, aku tadi kasih obat anti nyeri ke dia.
Terima kasih banyak ya.
Untung ada kamu loh.
Aku berhutang budi banyak sekali sama kamu, Michi.
Maaf ya udah ngerepotin.
Kamu ini apaan sih, Din?
Ini pasti bawaan Bumil ya?
Yaudah kamu kalau mau masuk.
Masuk aja gak apa-apa.
Tapi kalau bisa jangan sampai Rena bangun ya.
Kasian, biar dia istirahat.
Yaudah aku ke toilet dulu ya.
Kamu jadi terluka kayak gini.
Mama gak bisa jaga kamu dengan baik.
masih ada yang nunggu
Ya sayang.
Kamu.
masih ada yang nunggu
Kayak gini. Mama.
masih ada yang nunggu
Kamu dengan baik.
Mas, lihat deh.
masih ada yang nunggu
masih ada yang nunggu
Mas. Lukanya banyak.
Banget ini.
Pasti tadi nangis.
Mas. Lain kali.
Hati-hati ya, Nak.
Aduh.
Gimana nih?
masih ada yang nunggu
masih ada yang nunggu
Aduh.
Ih.
masih ada yang nunggu
masih ada yang nunggu
Bilangin.
masih ada yang nunggu
Tegang.